Lembaga pemeringkat Rating dan Investment Information atau RNI asal Jepang menaikkan peringkat utang luar negeri Indonesia menjadi triple B dengan outlook stabil.
Dilansir cnnindonesia.com, peringkat utang luar negeri Indonesia sebelumnya berada di level triple B minus dengan outlook positif dan sekarang berada di level triple B dengan outlook stabil.
Perbaikan peringkat utang ini terjadi akibat indikator pertumbuhan ekonomi Indonesia yang bergerak positif seperti pertumbuhan ekonomi, inflasi, defisit fiskal, porsi utang pemerintah hingga cadangan devisa. Proyek pembangunan tol elevated di Jakarta ini.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo melihat kenaikan peringkat ini menunjukkan hasil positif kinerja pemerintah, termasuk menjaga kestabilan nilai tukar rupiah yang sempat merosot.